Tapi yang paling penting adalah tetap selalu berhati-hati meski pagi hari karena ada kemacetan yang disebabkan oleh terjadinya kecelakaan.
Ya, ini kecelakaan kalau dari informasi dari pihak kepolisian dan pernyataan dari Dirjen Perhubungan Darat.
Rata-rata hampir 70% kecelakaan itu diakibatkan oleh pengendara motor atau roda dua.
Informasinya terkait dengan hal ini, Fani.
Iya, betul sekali yang disampaikan oleh Yuda, ini bahwa memang Dirjen Perhubungan Darat Budi Setiadi menghimbau masyarakat yang ingin mudik.
Khususnya untuk melalui jalur darat untuk tidak menggunakan sepeda motor.
Budi menyampaikan himbauan ini ketika menghadiri diskusi terkait persiapan mudik di Jakarta Kamis petang.
Berdasarkan data-data yang dikumpulkan oleh Dirjen Perhubungan Darat, Kemenhub.
Angka kecelakaan tertinggi dialami para pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Pihak Kementerian Perhubungan sendiri akan bekerja sama dengan berbagai pihak untuk memfasilitasi para pemudik yang tetap ingin membawa sepeda motornya. Mudik yang selamat dan juga dengan guyub rukun.
Saya kira kita dari awal komitmen.
Dengan demikian, kesimpulannya sepeda motor adalah kendaraan yang paling rentan terhadap keselamatan.
Baik pengemudinya, baik juga penumpangnya.
Mosok mungkin kita nggak punya effort apa yang mau kita lakukan.
Jadi artinya dari awal sampai dengan sekarang.
Pemerintah komitmen mengajak masyarakat.
Atau kemudian meminta kepada masyarakat.
Tidak menggunakan sepeda motor sebagai moda transportasi untuk mudik dengan jarak yang cukup jauh itu.